Terhadap roti atau makanan dari Thailand, namanya.
Terhadap roti atau makanan dari Thailand, namanya bukan After You ya. Ini dilakukan penindakan.
Piece ya, 2.564 piece itu kurang lebih jumlahnya 1 ton ya, 1 ton. Mungkin teman-teman sudah
Lihat, ini dalam periode bulan Februari penindakannya, yaitu sebanyak 30.
Penindakan. Kenapa kita lakukan penindakan terhadap makanan ini?